Tahan lagi nah, ayo oper kaya nah. Oper.
Ayo ya, yang anak ibu mau ikutan ya. Ayo, anak ibu mau ikutan.
Kan? Anak ibu pintar nih. Anak ibu. Ayah.
Ayah, tendangnya yang benar dong. Ayah, ayah. Iya, ibu nih, anak ibu cantik banget anak ibu nih. Iya, anak ibu nih. Anak ibu mau ikutan nggak main bola? Hah? Anak ibu mau ikutan sama ayah? Ya, ayah, anak ibu mau ikut mainan ya. Anak? Ayah. Anak ibu mau ikutan ya? Hah? Mau ikutan main bola? Iya, Ibu. Iya, mau ikutan. Ibu.
Ih.
mau ikutan main bola